Di tengah masa pandemi COVID-19 dan pemulihan ekonomi,
Anggaran tunjangan anggota DPRD DKI Jakarta tahun 2022 naik sebanyak Rp26,42 miliar
Dibanding tahun sebelumnya.
Para anggota Dewan Kebon Sirih berkilah tunjangan yang naik diperuntukkan.
Membantu warga ibu kota.
Seberapa penting sebetulnya kenaikan tunjangan anggota dewan di tengah masa sulit seperti ini?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta, Muhammad Taufik.
Selamat sore, Pak Taufik.
Selamat sore Pak Taufik.
Selamat sore Pak Taufik.
Dan peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi,
Lusius Karus. Selamat sore, Bang Lusius. Selamat sore, Mbak Nana. Saya mau cek dulu Pak Taufik sudah bergabung atau belum ya? Oke, Bang Lusius.
Sambil menunggu bergabungnya Pak Taufik.

Yang sedang sulit, ada urgensinya bagi mereka, bagi DPRD DKI menaikkan tunjangannya, Bang Lusius?
Ya bingung aja dengan alasan mereka itu ya untuk kepentingan warga ibu kota.
Tapi yang kemudian dinaikkan tunjangan itu adalah tunjangan perumahan anggota DPRD.
Bagaimana bisa menghubungkan dua hal itu gitu ya.
Bagaimana bisa tunjangan perumahan itu kemudian disebut untuk kepentingan warga ibu kota.
Tentu ini mengada ada alasannya gitu ya.
Terkesan rakyat itu dipakai atau dimanfaatkan.
Manfaatkan selalu untuk kepentingan membela kepentingan DPRD sendiri terkait tunjangan itu.
Dan saya kira soal sensitivitas di tengah situasi pandemi ini sulit untuk kemudian memahami.
Kenapa kemudian DPRD meminta kenaikan tunjangannya.
Di saat ada begitu banyak kebutuhan seperti yang dikatakan oleh Pak Wakil Gubernur tadi.
Ada begitu banyak kebutuhan yang membutuhkan ketersediaan anggaran.
Untuk penanganan pandemi dan dampaknya.
Jadi kalau kemudian DPRD mengambil slotnya.
Untuk kepentingan membiayai tunjangan mereka.
Lalu anggaran untuk kepentingan mengatasi pandemi itu akhirnya berkurang untuk warga ibu kota.
Ya. Ada 26,42 miliar, tentu saja itu anggaran yang cukup besar untuk kemudian disia-siakan.
Membiayai kenaikan tunjangan wakil rakyat.
Saya mau tanya Pak Taufik sudah bergabung atau belum ya?
Selamat sore Pak Taufik.
Selamat sore Pak Taufik.
Oke, Pak Taufik, langsung saja karena kita sudah agak terlambat begitu ya.
Pak Taufik, saya harus tanya ke Anda.
Kenaikan tunjangan anggota DPRD DKI sebesar 26,42 miliar rupiah ini.
Keperluannya untuk apa saja, Pak? Bisa Anda jabarkan?
Pak Taufik.
Kenaikan tunjangan 26,42 miliar rupiah yang dilakukan oleh DPRD DKI Jakarta ini.
Keperluannya untuk apa saja, Pak? Bisa dijabarkan?
Gini loh, itu tunjangan perumahan.
Saya ingin koreksi ya.
Itu terkoreksi kalau dihitung per orang itu, Bung Lusius.
Kenaikannya hanya 10 juta per orang.
Jadi bukan 20 juta, 10 juta per orang itu tunjangan perumahan.
Angka itu masih dalam batas koridor ketentuan yang ada.
Bagaimana ditetapkan dalam PP 18.
Itu saya kira.
Meskipun tunjangan perumahan hanya naik 10 juta per orang, tapi kalau di total kami punya.
Punya daftar komponennya ya, Pak.
Taufik, saya bacakan, koreksi kalau misalnya saya salah.
Dari 26,42 miliar itu terbagi atas tiga komponen.
Tunjangan perumahan 25,4 miliar rupiah, komunikasi 636 juta rupiah, dan reses 159 juta rupiah.
Apakah kemudian pertimbangannya apa kemudian DPRD bersikukuh menaikkan anggaran sebesar 26,42 miliar rupiah untuk tiga komponen itu, Pak Taufik?
Makanya saya bilang 26 itu terkoreksi.
tadi kan perumahan makanya saya bilang dua puluh enam itu terkoreksi
Lalu itu perumahannya naik 20 juta atau 19 juta sekian.
Nah, sekarang terkoreksi naiknya hanya 10 juta sekian.
Kenapa itu naik?
Ke dalam 4 tahun terakhir kami memang nggak naikkan itu.
Kemudian kita lihat bahwa.
Kenaikan 10 juta itu masih dalam koridor aturan.
Jadi nggak ada yang dilanggar aturan itu.
Nah, kemudian lain-lain saya kira kayak misalkan tungkeng.
Kunker itu sekarang kunker gabungan dihilangkan, Pak.
Jadi kurang satu.
Reses itu kan kalau reses itu semuanya untuk ke publik.
Dan saya perlu pahami juga pada kawan-kawan bahwa.
Ruang perumahan itu memang disediakan fasilitasnya oleh negara.
Kenapa? Karena DPRD DKI tidak diberikan rumah.
Tidak diberikan perumahan seperti DPR.
Nah, di dalam anggaran itu termasuk di dalamnya adalah sebagai tuan rumah.
Setiap saat konstituen kita setiap hari datang.
Problem, ada minta bantuan gitu ya. Itu yang perlu.
Juga dipahami oleh seluruh masyarakat. Oke, Pak Taufik.
DPRD DKI tidak mendapatkan rumah dinas seperti anggota DPR RI.
Tapi itu adalah tunjangan untuk rumah dinas begitu ya.
Atau tunjangan untuk perumahan.
Tapi naik 10 juta di tengah masa pandemi, pemulihan ekonomi.
Bahkan ada catatan dari Kementerian Dalam Negeri.
Menurut Anda ini etis ya?
Dilakukan ataupun dinaikkan di dalam masa seperti ini etis ya?
DPRD yang menyetujui itu. DPRD DKI punya perda soal pandemi. Kita anggarkan.
Tahun 2020.
2021.
Sekitar 5,2 triliun.

Ini urusan-urusan pandemi.
Urusan ekonomi kerakyatan atau UKM di kita itu disiapkan juga anggarannya.
Jadi untuk anggaran tahun 2020 kan kita memang.
Cukup lumayan baik menurut kita ya.
Bahwa ekonomi sudah mulai membaik.
Tapi ada catatan dari Kemendagri yang meminta.
Agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan DPRD DKI Jakarta mempertimbangkan ulang.
Apakah itu bukannya berarti sinyal sebetulnya pemerintah pusat ingin bahwa
Tunjangan itu tidak dinaikkan, Pak Taufik?
Gini, kan kalimatnya kan bersayap.
Pertimbangan ulang, apa yang dipertimbangkan ulang?
Kan tadi kalau ada tiga komponen naik gitu ya.
Kira kalau mau ditolak mau didagri.
Ini oleh Depdagri, bukan pertimbangan dong.
Ini kan enggak gitu loh.
Oke, saya mau tanya ke Bang Lusius.
Bang Lusius, dari dokumen yang kita lihat.
Bahwa Kementerian Dalam Negeri memberikan catatan sebetulnya.
Terhadap kenaikan tiga komponen anggaran tunjangan dari DPRD DKI Jakarta.
Apakah kemudian menurut Bang Lusius
Catatan dari Kemendagri ini menunjukkan pemerintah pusat.
Sebetulnya tidak setuju adanya kenaikan anggaran tunjangan ini.
Di tengah masa seperti ini?
Bisa dibaca seperti itu, Bang Lusius?
Saya kira ada kecenderungan ke sana gitu ya.
Bahwa nanti keputusan akhirnya diserahkan kepada DPRD gitu ya.
Karena masih akan ada evaluasi atau setelah Kemendagri.
Memberikan catatannya kan.
Masih perlu dibicarakan lagi oleh DPRD.

Penting untuk melihat pilihan DPRD menaikkan tunjangan perumahan. Ya.
Saya selalu mengatakan ini adalah pintu masuk DPRD.
Yang tujuannya sebenarnya untuk menambah pundi-pundi ya.
Dan kenapa kemudian tunjangan perumahan yang dipilih?
saya kira dalam tp delapan belas dua ribu tujuh belas
Memang tunjangan perumahan dan transportasi itu yang kemudian.
Batasannya itu ditentukan berdasarkan asas kepatutan.
Standar harga, dan lain sebagainya.
Jadi tidak seperti tunjangan yang lain.
Tunjangan perumahan dan tunjangan transportasi ini.
Besarannya itu ditentukan pada pertimbangan berdasarkan asas kepatutan saja pada DPRD.
Sementara kan kalau misalnya tunjangan representasi.
Tunjangan yang lainnya itu.
Itu sudah ditentukan.
Misalnya tunjangan representasi.
Itu besarannya sama dengan gaji pokok gubernur misalnya ya.
Jadi saya kira kenapa kemudian pilihannya.
Tunjangan perumahan.
Ya karena DPRD bisa suka mereka.
Kemudian menentukan berapa besaran tunjangan itu gitu ya.
Berdasarkan apa yang mereka sebut patut dan wajar.
Oke, jadi DPRD bisa sesuka mereka menentukan besaran untuk tunjangan perumahan begitu ya.
Karena yang lainnya sudah diatur untuk tunjangan permanen. Nggak bisa suka juga, Mbak. Ada mekanisme yang harus dilalui. Ada lembaga penilai independen menentukan karena dalam PP 18 rumah anggota DPR adalah rumah negara. Jadi kawasan. Ya, itu saya kira itu koridornya. Kemudian setelah itu baru ada lembaga penilai. Oke. Nanti kita akan lanjutkan perbincangan.
Kita dengan dua orang narasumber.
Sumber, kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita
Lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
jadi kawasan itu saya kira itu koridornya
Perumahan tadi saya sudah sebut ya, 25,4 miliar rupiah itu untuk tunjangan perumahan, kemudian komunikasi 636 juta rupiah, reses 159 juta rupiah. Artinya kalau di

Rakyat di DKI, begitu Pak Taufik? Ini Mbak, perumahan, tunjangan perumahan, saya ingin sampaikan ya. Saya minta CNN sekali-sekali datang ke rumah saya deh di Warakas. Ya, Bung Lusius.
Datanglah ke rumah saya di Warakas, di mana itu saya dipilih oleh 22 ribu pengurus dan Mbak ya, dipilih oleh 22 ribu. Nah, hampir saya kira ya setiap hari konstituen saya datang. Sebagai tuan rumah yang baik, kalau dia
Didekatkan tempat mengadunya. Kalau ke dewan nih Mbak, ya saya ingin sampaikan. Banyak juga yang datang ke dewan. Kalau ke DPRD, orang dari kampung saya di Warakas, Gunung Sius, itu dua kali naik ongkos. Mau ngadu, ongkos pula. Nah itu salah satu pertimbangan kita, teman-teman DPRD, bahwa jadikanlah rumah anggota DPRD itu tempat untuk menyampaikan aspirasi masyarakat. Itu salah satu cara kita menampung gitu ya. Banyak lagi yang menangkap aspirasi masyarakat, ada lewat reses, ada lewat sosial, sosmed gitu. Itu saya kira memang hari-hari begitu anggota dewan. Pak Taufik, saya mau tanya apakah kemudian setiap tahun memang anggaran
Untuk tunjangan perumahan selalu naik? Enggak juga. Kan tadi saya bilang udah 4 tahun nggak naik. Oke. Sebelum masa pandemi 4 tahun.
Sebelumnya apakah kemudian sudah naik? naik, Mbak, gitu Ya. Makanya tolong tadi saya ingin koreksi ya. Kalau yang 25 itu dengan asumsi bahwa kenaikan 20 juta, 19 juta sekian. Padahal kenaikannya hanya 70 juta. Itu yang perlu saya sampaikan. Oke, Bang Lusius, tadi sudah dijelaskan oleh Pak Taufik kenapa kemudian tunjangan
Konstituennya sehingga rumah itu kemudian harus diperbaiki ataupun lebih bagus begitu ya. Apakah kemudian alasan itu menjadi masuk akal, Bang Lusius? Ya, masuk akal sih ya. Niat baik tentu saja mulia gitu ya, seperti yang dikatakan oleh Pak Taufik ya. Tapi apakah

saya kasih contoh untuk bok newsus
Dan lain sebagainya. Intinya anggaran ini diajukan oleh DPRD untuk kepentingan kontrak.
Atau sewa rumah sebagai pengganti rumah.
Dinas. Apakah ini kemudian dibenarkan secara akuntansi gitu untuk dipakai, diberikan
Kepada konstituen yang datang ke rumah anggota DPRD. Kalau begini kan saya curiga sih tetap urusannya.
Mengatakan bahwa ini untuk kepentingan menambah pundi-pundi. Untuk 4 tahun.
Anggota DPRD lain. Ini kan berarti masuk kantongnya kan, karena diberikan kepada kekuasaan, kebebasan kepada anggota DPRD untuk memanfaatkan tunjangan perumahan.
Jadi saya tetap merasa ini bukan sebuah jalan keluar gitu ya. Ketika misalnya anggota DPR didatangi oleh konstituennya, dia kemudian merasa
Lain sebagainya gitu ya. Padahal ini kan urusannya serap aspirasi. Kenapa kemudian

Konstituennya agar di pemilu berikutnya bisa tetap memilih Pak Taufik. Kan bisa diartikan seperti itu. Oke. Bagaimana
Bentuk pertanggungjawabannya Pak Taufik seperti yang tadi disampaikan kritiknya.
dan masih bisa dibatalkan atau sudah final pak taufik
DPRD mau menetapkan, enggak. Ada aturannya. Saya kira selama dalam koridor aturan itu masih dimungkinkan, ya mestinya sah-sah saja gitu. Oke. Pak Taufik terakhir, apakah kemudian dengan tingginya penolakan masyarakat, kritikan
Dan juga catatan dari Kemendagri, kemudian DPRD akan.
Review ulang atau mungkin membatalkan.
Atau memang sudah final kenaikan tunjangan ini?
besok rapat dengan mendagri juga
Misalnya begini, bahwa ketentuan sangat sulit diterapkan di lapangan. Saya kasih contoh, Bung Lusius. Reses, kursi harus futura. Kalau di kantor RW
Mana ada kursi Pantura? Ya. Padahal itu harus kita lakukan. Kemudian snack makan gitu harus yang punya NPWP segala macam. Kalau kita kerjasama dengan RW, dengan ibu-ibu PKK bagaimana? Bung Lusius kebetulan kan pengamat soal ini. Ini juga, dorong juga aturan itu untuk melakukan perubahan. Artinya.
Masih didiskusikan dan masih bisa dibatalkan atau sudah final, Pak Taufik? Gimana, Mbak? Artinya masih dibahas karena banyak masukan dan
Kemendagri atau memang sudah final dan akan maju terus disahkan kenaikan tunjangan ini? Ya tergantung.
Artinya menunggu hasil rapat badan anggaran.
Di DPRD besok ya. Terakhir.
Terakhir Bang Lusius, singkat saja.
Sarannya mengingat masih ada celah.
Untuk pembatalan kenaikan tunjangan.
DPRD DKI karena besok masih ada rapat.
Banggar bersama dengan Mendagri. Singkat saja, Bang.
Ya, kita berharap besok itu rapat akan.
Memutuskan kenaikan anggaran ini.
Sekian miliar itu.
Lebih baik kemudian dialihkan.
Untuk penanganan pandemi ini di DKI gitu.
Saya kira DPRD punya hati.
Untuk kemudian memikirkan kepentingan.
Warga DKI dengan mendorong kemudian.
Program-program yang langsung kemudian.
Bisa membantu warga di tengah situasi pandemi ini.
Oke, baik, kita tunggu besok hasil rapat.
Badan Anggaran DPRD DKI dengan
Menteri Dalam Negeri, apakah kemudian akan
Lanjut terus kenaikan tunjangan bagi
Anggota dewan di Kebon Sirih atau memang
Ada aspirasi lain yang mungkin.
Didengarkan apakah kemudian etis dan.
Juga wajar menaikkan kenaikan.
Menaikkan anggaran tunjangan di tengah masa pandemi.
COVID-19. Sekali lagi kita tunggu.
Hasil rapat badan anggaran besok.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Muhammad Taufik, Wakil Ketua DPRD DKI.
Jakarta dan peneliti Formapi.
Lusius Karus. Sehat selalu, Bang Taufik.
Dan juga Bang Lusius.
Mbak Nana, Bang Taufik.